Olahan lotek ini tampak seperti pada umumnya.
Mengatakan bahwasannya mereka ada kebijakan fleksibilitas harga.
Walaupun tidak ada satupun keputusan saya.
Apakah angket ini akan melegitimasi hasil pemilu nanti?